Yang Anda lihat ini bukan cake atau kue.
Melainkan puding kekinian dengan bentuk yang unik.
Puding dengan ornamen bunga hingga bentuk karakter kelinci ini.
Sedang menjadi tren di media sosial.
Tidak hanya sebagai makanan penutup.
Tapi juga disajikan untuk selebrasi momen tertentu.
Seperti perayaan ulang tahun.
Ini adalah aneka puding cantik.
Yang kalau kita lihat ini berhasil menarik perhatian.
Para konsumen di dunia maya.
Bagaimana cara membuatnya bisa tetap cantik?
Tapi juga enak untuk dimakan.
Berikut liputan selengkapnya.
Pada momen kali ini kami mendapatkan kesempatan langsung.
Untuk belajar membuat puding pop up bunny.
Atau puding kelinci yang sedang hits ini.
Untuk membuat puding kelinci ini,
Dibutuhkan cetakan berbentuk kelinci.
Serta bahan-bahan dasar membuat puding.
Yakni bubuk agar-agar tawar, tepung maizena,
Susu kental manis, dan pewarna makanan.
Campurkan semua bahan tersebut.
Tambahkan air, aduk dan masak hingga mendidih.
Setelah mendidih, biarkan selama beberapa menit.
Jika sudah dingin, simpan dalam lemari pendingin.
Dan puding siap untuk disantap.
Sang penjual puding pop-up Bani Patricia Diputra.
Mengungkapkan, ketelitian menjadi tantangan.
Dalam membuat puding kelinci ini.
Memang passionnya di art sih.
Pengen deh coba create something yang basicnya makanan.
Unsur seni ke dalamnya gitu.
Saya kan selama ini puding banyak macem.
Banyak cetakan, banyak rasa.
Tapi nggak ada puding yang didesain gitu.
Jadi kita pikir coba aja deh bikin pop-up bunny.
Puding pop-up bunny ini dijual mulai dari harga
Hingga Rp300.000.
Tergantung ukuran dan bentuknya.
Dalam sehari, Patricia bisa menjual
Dan meningkat hingga 3 sampai 4 kali lipat.
Saat momen hari raya.
Nah, ini dia puding cantik yang tadi sudah dibikin dan dimasak.
Jujur ya, saya sendiri aja takut nih.
Sayang banget untuk motongnya ini.
Tapi karena penasaran, kita coba aja ya.
Kita coba sedikit dulu.
Yang saya suka adalah tidak terlalu manis.
Dan rasanya sangat segar.
Ini bisa sekali dilakukan atau digunakan?
Sebagai alternatif pengganti.

Pada kesempatan lain kami juga mencoba membuat puding.
Yang tidak kalah hits.
Yakni puding bunga dari sang ahli Shirley Deborah.
Yang telah menjual puding bunga selama 4 tahun terakhir.
Untuk membuat puding bunga dibutuhkan beberapa bahan.
Seperti bubuk agar-agar tawar.
Bubuk agar-agar rasa buah.
Air, serta ragam bunga yang bisa dimakan.
Iya, bunga-bunga ini bisa dimakan loh.
Selanjutnya, campurkan bubuk agar-agar tawar.
Dengan gula dan air.
Aduk hingga tercampur dan mendidih.
Tunggu hingga beberapa menit sebelum dituangkan ke loyang.
Kemudian hias dengan edible flower tadi.
Setelah bunga tersusun rapi dalam loyang.
Saatnya menuang adonan puding lapisan kedua.
Yang terdiri dari bubuk agar-agar rasa buah.
Kini puding siap disimpan di dalam lemari pendingin.
Sebelum disantap bersama fla yang sudah disiapkan.
Saat membuat puding bunga ini.
Perlu diperhatikan ya.
Untuk menghindari kerusakan pada bunga.
adonan puding ini
Adonannya nggak boleh terlalu panas.
Jadi kita mesti sabar-sabar.
Biar adonannya agak dingin sedikit.
Baru kita apply bunganya.
Soalnya kalau bunganya langsung di-apply.
Dalam sehari, Shirley mampu menjual puding-puding cantik ini.
Namun di hari raya,
Permintaan bisa melonjak hingga 3 kali lipat.
Untuk harga satu puding sendiri bervariasi.
Di kisaran harga Rp300.000.
Jadi, jika Anda bosan merayakan hari spesial.
Mungkin variasi puding dengan bentuk menggemaskan ini.
Bisa jadi pilihan. Nur Aspasia, Julian Asri,